Dalam satu tahun saja tercatat 1,2 juta ton sampah plastik dihasilkan Indonesia.
Akan tetapi dalam menghadapi sampah plastik, Indonesia tidak sendiri.
Indonesia bukanlah satu-satunya negara di dunia yang menghadapi masalah terhadap sampah jenis ini.
Ya, sampah plastik.
Tidak kurang dari 140 pemimpin negara yang hadir dalam konferensi laut PBB kali ini di Lisbon juga menyatakan memiliki masalah yang sama.
Namun masalahnya ketergantungan manusia terhadap produk plastik.
Seperti kemasan plastik, pakaian, kosmetik, dan industri lainnya yang memiliki ketergantungan terhadap plastik.
Membuatnya lebih sulit untuk mencari solusi menghadapi monster ini.
Dalam konferensi laut PBB yang digelar di Lisabon, Portugal 27 Juni hingga 1 Juli.
Para pemimpin negara menyampaikan kondisi sampah plastik di perairan negara mereka.
Dan bertekad menggalang komitmen untuk melawan sampah plastik.
Begitu juga dengan Indonesia.
Melalui delegasi yang diwakili oleh Menteri Koordinator Kemaritiman dan Investasi.
Luhut Binsar Panjaitan, Indonesia menyampaikan upayanya melawan sampah plastik.
Sejumlah program nasional disampaikan.
Di antaranya program Bersih Indonesia dan Nelayan Tangkap Sampah.
Dalam program ini, selama satu bulan, para nelayan diminta mengganti tangkapan mereka.
Sampah yang ditangkap akan diberi nilai sesuai harga ikan yang biasa ditangkap.
Saya jelaskan juga bagaimana Indonesia dan mereka sangat appreciate sekali.
Bahwa kita membuat program satu bulan tidak anu tadi, tidak mancing, tidak ngambil ikan.
Kemudian tadi kita penanaman mangrove yang tadi 600 ribu hektar. Terus.
Kemudian tadi apa namanya kita membangun RDF kita untuk membersihkan tadi.
Dari circular economy, Blue Hello S, sangat banyak program yang sekarang jalan.
Dan itu saya pikir membuat kita juga sebagai bangsa bahwa kita ini hebat gitu.
Hanya kadang-kadang kita tidak sadar bahwa kita hebat gitu, atau tidak mau sadar bahwa kita ini hebat. Gitu.
Karena seingat saya belum ada negara seperti kita.
Jadi kita, mereka bilang champion dalam tadi penanganan laut di Indonesia.
Sementara itu, sejumlah akademisi dan peneliti Indonesia juga menyampaikan bukti dan data pada konferensi laut ini.
Monitoring pemantauan perlu dilakukan sebagai bahan dasar pemerintah untuk mencapai target.
Dengan pemantauan akan terpetakan sumber masalah dan tersusun strategi mengatasinya.
Berdasarkan dari hasil penelitian kami, itu sampah yang paling banyak ditemukan itu adalah.
Sebenarnya tergantung dari kondisinya ada di sebelah mana.
Kami kan lebih banyak melakukan penelitian sampah terdampar yang ada di laut begitu kan. Sampah terdampar yang ada di pantai.
Ternyata yang paling banyak itu adalah plastik sachet.
Plastik sachet itu udah terbanyak, baik itu yang ada di luar Pulau Jawa dan yang ada di dalam.
Dan itulah mengapa monitoring menjadi sangat penting dilakukan di Indonesia untuk memastikan kinerja pemerintah.
Kinerja dari masyarakat dan keseluruhan dari semua stakeholder itu betul atau tidak.
dibutuhkan kondisi yang berbeda
Dibutuhkan komitmen berbagai pihak untuk mencapai target ini.
Keterlibatan masyarakat sebagai konsumen dan industri sebagai hulu akan menjadi unsur penting untuk mengurangi sampah plastik di lautan.